Dia tabib terkenal di kampung saya.
Banyak orang berobat di sana.
Tapi tempatnya jauh.
Kami akan ke sana.
Bisa tunjukkan jalannya?
Terima kasih, Kisanak.
Untuk menghukum manusia ini.
Aku menghukum.
Yang telah melakukan.
Yaitu pembunuhan keji.
Untuk Melakarma.
Setiap bulan purnama tiba.
Kamu akan berubah menjadi
Lepasin aku!
Purnama tiba, kamu akan berubah menjadi seekor harimau.
Kok pintunya dikunci?
Mbakyu, kenapa pintunya dikunci?
Aduh, biar aja Rahman.
Biar dia belajar tidak membangkang.
Ya Allah, Mbak Yu.
Waktu aku mau Farida di gudang.
Bayu sendiri kan yang memarahi aku habis-habisan.
Mbak Yu sendiri mengurung Farida di kamar.
Ini demi kebaikan dia.
Dan aku ingin memastikan.
Dia tidak mendapatkan pengaruh buruk dari luar.
Apalagi dari janda sombong itu.
Kenapa Mbak Yu bawa-bawa
Farida merasa nyaman berteman dengan Mariamah.
Ya, mungkin Farida.
Merasakan ada sosok ibu dari Mariamah.
Sosok seorang ibu.
Kamu mau menjadikan Mariama itu.
Jadi ibunya Farida, begitu maksud kamu?
Bukan itu maksudku, Mbak Ibu.
Dengar ya, Rahman.
Aku ndak rela dunia akhirat.
Kalau sampai kamu mendekati Mariama,
Dan sampai menikahi dia.
Aku ini benar-benar aman.
Kamu jangan main-main.
Aku benar-benar benci sama janda itu.
Jangan sampai dibuka.
Jangan kurung aku seperti ini.
Bopo akan membujuk bude kamu.
Kamu yang sabar ya.
Aku dikurung.
Bangun, bangun, bangun. Weh, bangun semua.
Gawat, Den Mardian belum pulang.
Jangan-jangan dapat bahaya, Kang?
Diterkam harimau siluman kali, Kang.
Ngaco kamu. Ayo kita cari. Kalian semua tunggu di sini.
Dan Mardian, ada.
Den, bangun Den.
Yaudah, udah. Mendingan kita pulang.
Kalau kita lama-lama di sini, kita bisa mati berdiri.
Dari tadi Bapak lihat Ibu mondar mandir, mondar mandir.
Ada apa, Bu? Ibu lagi nunggu siapa?
Mardian, Pak. Siapa lagi kalau bukan anakmu itu?
Perasaan ibu itu ndak enak, Pak.
Seharusnya kita tidak membiarkan Mardian pergi ke hutan larangan, Pak.
Mau bagaimana lagi, Bu?
Anakmu itu keras kepala.
Semakin dilarang, ya semakin membangkang.
Duh Gusti, kalau terjadi apa-apa dengan Mardian itu bagaimana, Pak?
Biar dia tahu rasa.
Orang dikasih taunya ngeyel kok.
Saya nggak tahu, Bu Juragan.
Saya menemukan Den Mardian tergeletak di tanah dalam keadaan pingsan.
Tubuhnya panas tinggi.
Kerjamu itu apa saja sampai kamu tidak mengawasi Den Mardian, Katmo?
Sudah, sudah, sudah.
Cepat, cepat, cepat bawa Mardian ke dalam. Cepat, bawa masuk.
Tatno, kamu panggil tabib sekarang juga. Ya, cepat.
Anak susah dikasih taunya kayak gini.
Gak tahu mau apa sih itu anak.
Keras kepala kok dipelihara.
Ya ampun, badan kamu panas sekali. Farida, bangun Farida.
Ada apa sama Farida? Rahman, ada apa ini?
Farida panas sekali, Mbakyu.
Udah, kamu nggak usah khawatir.
Apa di desa ini ada tabib?
Teman saya sakit keras Kisanak. Dia butuh pengobatan.
Ki Bawon. Dia tabib terkenal di kampung saya. Banyak orang berobat di sana, tapi tempatnya jauh.
Tidak apa-apa Kisanak. Kami akan ke sana. Bisa tunjukkan jalannya.
apa apa buat mu

sekarang saya bisa keluar ke bandara managik
bapak bapak gak apa apa
Tangkap dia, cepat!
Mardian, Mardian anakku.
Pak, kenapa Bapak diam aja?